Menyambut new normal, bioskop di tanah air direncanakan segera dibuka.
Untuk mengecek protokol kesehatan di tempat kerumunan ini,
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Wishnutama Kusubandio.
Melakukan simulasi protokol kesehatan di bioskop.
Mulai dari pengecekan suhu, menggunakan hand sanitizer,
Scan barcode, masker, hingga jaga jarak.
Untuk membangun kembali kepercayaan wisatawan dan geliat ekonomi kreatif,
Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif meluncurkan Indonesia Care.
Yang merupakan kampanye nasional dan strategi komunikasi bagi sektor parekraf.
Dengan mengutamakan prinsip kebersihan, kesehatan, keselamatan,
Dan kelestarian lingkungan bagi para pelaku dan konsumen.
Indonesia Care ini adalah salah satu campaign buat kita.
Untuk menunjukkan kepada berbagai macam pihak.
Betapa kita care terhadap apa namanya.
Kondisi pandemi COVID-19 ini ya.
Kita harapkan dengan protokol kesehatan yang kami keluarkan.
Dengan handbook yang sederhana yang dapat dibaca juga.
Nantinya ini dapat dilaksanakan dengan sebaik mungkin.
Di berbagai macam misalnya hotel, restoran, bioskop, dan lain sebagainya. Gitu.
Sehingga para pelaku usaha di sektor pariwisata dan ekonomi kreatif.
Nanti bisa produktif kembali.
Tetapi juga yang penting, yang tidak kalah penting.
Yang sangat penting bahkan adalah aman dari COVID-19.
Nia Niscaya, Deputi Bidang Pemasaran Kemenparekraf menambahkan.
Kedisiplinan menerapkan protokol kesehatan seperti menggunakan masker.
Menggunakan hand sanitizer.
Dan jaga jarak menjadi kunci program Indonesia Care berhasil.
Serta perlu kerjasama semua pihak.
Baik penonton maupun pelaku usaha.
Agar ekonomi kreatif bisa bangkit kembali di tengah pandemi.
Sebetulnya sih tiga hal yang utama kan.
Ketika nggak jauh dari apa yang dari keputusan Menteri Kesehatan ya.
Secara yang utama itu ketika kita berada di luar.
Sering cuci tangan.
Atau pakai hand sanitizer.
Dan jaga jarak.
Nah, ini sih secara apa ya?
Rohnya itu paling tidak itu.
Dalam peluncuran Indonesia Care ini,
Disosialisasikan juga surat keputusan bersama Kemenparekraf.
Dengan Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Tentang panduan teknis pencegahan dan pengendalian COVID-19.
Di bidang kebudayaan dan ekonomi kreatif.